Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Mengajak Bupati Kepahiang untuk serius menggarap produk unggulan kawasan pedesaan atau Prukades.
Kabupaten Kepahiang yang berada di kawasan dataran tinggi di Bengkulu.
Dianggap cocok mengembangkan produk kopi, teh, coklat, dan lada.
Selain itu, Kabupaten Kepahiang juga memiliki potensi di sektor pariwisata.
Dalam acara sosialisasi penggunaan dana desa di Kabupaten Kepahiang, Bengkulu,
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Berjanji akan mempertemukan bupati dengan Kementerian Pertanian.
Hal itu dilakukan agar pihak pertanian bisa membantu di sektor pertanian.
Termasuk dengan Kementerian Pariwisata.
Kepahiang dianggap memiliki potensi wisata yang cukup menarik untuk dikembangkan.
Eko Putro Sanjoyo meminta Bupati Kepahiang untuk segera mengajukan usulan produk.
Unggulan yang akan dikembangkan melalui produk unggulan kawasan pedesaan atau Prukades.
Ia juga meminta para kepala desa berdiskusi dengan bupati untuk bersama-sama menentukan produk unggulan yang akan dikembangkan.
Eko Sanjoyo meminta kepala desa bicara dengan bupati untuk menentukan fokus pada sektor tertentu.
Selanjutnya, mereka akan dipertemukan dengan kementerian, lembaga terkait, perusahaan, perbankan,
Agar infrastruktur bisa dibangun ke Kabupaten Kepahiang.
Menteri Eko meyakini program Prukades akan mampu.
Mendorong Provinsi Bengkulu, khususnya Kabupaten Kepahiang, untuk lepas dari ketertinggalan.
Saat ini Bengkulu masih berada pada urutan ke-9 ekonomi terendah dari 10 provinsi di Pulau Sumatera. Ini dinaikkan oleh Bapak Presiden ya, jadi 70 triliun ya, tentunya setiap desa dapatnya lebih naik. Saya minta lebih banyak dipakai untuk pemberdayaan ekonomi dan pemberdayaan masyarakat.
Dalam kesempatan ini, Kementerian Desa PDTT memberikan bantuan dana pada desa di Kabupaten Kepahiang sebagai modal usaha.
Pemberian bantuan ini langsung diterima oleh kepala desa yang mendapatkan bantuan permodalan usaha BUMDes untuk 10 desa sebesar 500 juta rupiah.
Ada juga bantuan program pilot inkubasi inovasi desa sebesar 3 miliar rupiah untuk dua desa yang masing-masing mendapat bantuan 1,5 miliar rupiah.
Heri Supandi, Bengkulu.